Kok kotor begini?
Kok dibuang, Ma?
Lu habis main bola di mana?
Enggak, di jalanan.
Terus kok kotor begitu banget?
Ronron masuk selokan.
Gara-gara ditabrak motor yang Ojak.
Ojeknya mana? Om Ojak marahin Ronron.
Ma, cepetan bukain pintunya.
Udah gatel nih, mau ganti baju.
Aduh, jantung saya mau copot.
Jatuh, Pak Sofian mau copot.
Jantung saya nih udah mau kempot.
Meluknya kenceng banget, Pak Sob.
makasih ya pak mojak ya
Allah.
aduh jangan pake nyapu
aduh jangan pake nyapu
Deh.
aduh jangan pake nyapu
Bapak kok balik lagi?
Ya itu tadi.
Bapak baru sampai pintu pagar.
Keluarganya keluar rumah.
Mau ke rumah sakit.
Gara-gara anaknya kelolodan daging semur.
Kelolodan itu apa, Pak?
Kayak begini nih.
Ih, Bapak jorok.
Bapak kalau mau kelolodan.
Kamar mandi aja sana.
Waduh, hampir aja gue nabrak si Ronron.
Tapi kok yang angkat suara cowok ya?
Masih aja lo Ani terus.
Sadar ngapa?
ini kan lo cari cowok yang lain
Yang bener-bener cewek.
Ani kan cewek.
Ani makan bebek pedes sama Mas Surya.
Jadi gak kerasa pedes.
Ya elah lo, Pur.
Ani yang makan pedas, lu yang kepanasan.
Orang lagi kesusahan malah diledekin aja.
Emangnya ikan berisik?
Ma, bukain pintunya.
Cepetan.
Mak, bukain pintunya.
Kok kotor begitu?
Kok dibuang, Ma?
Lu habis main bola di mana?
Enggak, di jalanan.
Terus kok kotor begitu banget?
Ronron masuk selokan.
Gara-gara ditabrak motor yang mojok.
Ma, cepetan bukain pintunya.
Udah gatel nih, mau ganti baju.
widu mau verba di sini
Thank you.
Makanya jangan pamer lu.
Nih, aku baru balas status kamu.
Bareng cewek cantik.
Di tempat pedes.
Nulis komen di status Facebooknya Ani.
Bareng cewek cantik.
Di tempat pedes.
Terus Aninya bales nggak?
Mau tahu aja.
Hei, pelan-pelan dong, Bang.
Ada apaan sih, Mila?
Kenapa lo yang keluar? Ojak mana?
Lu denger ya?
Anak gue sampai masuk ke selokan.
Kaki, baju sama celananya kotor semua.
untuk dia gak patah patah
terus udah kita laki laki lo pengen nyalain anak gue lagi
Gue pokoknya minta ganti rugi.
Gue tunggu di rumah gue.
Ojak.
Kasih. Masih baca status, Bang? Iya. Cowoknya balas apa? Dia bilang, nggak gombal kok kamu.
Memang cantik, Ani. Terus Aninya balas nggak? Dia bales. Ih, jadi malu. Mana lihat. Wih, cocok.
Cantik sama ganteng. Aku balas komen kamu lagi ah. Ih, kenapa kita nggak ngomong langsung aja sih?
Nggak usah di Facebook. Ayo, siapa takut?